Ya, kejadian itu membuat jalur di tol Gempol tersebut cukup macet total kemarin ya.
Apalagi untuk menangani api yang kemudian meledak dari mobil tersebut.
Dan hasil penyelidikan sementara petugas kepolisian.
Kecelakaan di kilometer 33 ruas tol Sidoarjo, Jawa Timur.
Yang melibatkan truk, tangki, dan minibus terjadi karena sopir truk mengantuk.
Ya, akibat peristiwa ini satu korban diidentifikasi meninggal di tempat.
Kecelakaan yang melibatkan truk tangki dan minibus mengakibatkan satu penumpang minibus tewas.
Hasil penyelidikan petugas menunjukkan kecelakaan terjadi karena supir truk yang mengantuk.
Truk sempat menabrak jembatan penyeberangan dan pembatas jalan.
Hingga akhirnya minibus dari arah yang sama turut terbakar setelah menabrak bagian belakang tangki.
Diperkirakan ini dari sementara ini sopir ngantuk.
Karena nabrak tiang penyeberangan, kemudian oleng ke kanan, nabrak guardrail, terbakar.
Diperkirakan. Jenazah Nur Lutfianto, korban kecelakaan dan terbakarnya truk tangki di
Jalan Tol Sidoarjo, Jawa Timur, tiba di rumah duka Kamis malam di Gresik. Usai tiba di rumah duka.
Jenazah langsung disalatkan dan dimakamkan. Jenazah korban kecelakaan di Jalan Tol Sidoarjo.
Tiba di rumah duka di perumahan Gresik Kota Baru, Sucimanyar, Gresik, Jawa Timur sekitar pukul 19.
Jenazah Nur Lutfianto tidak sempat disemayamkan di rumah duka, namun langsung disolatkan di masjid.
Tidak jauh dari rumahnya. Usai disalatkan, jenazah langsung dibawa ke pemakaman desa. Nur Lutfianto,
Bekerja sebagai kepala bagian teknik sebuah perusahaan di Pandaan, Pasuruan. Kerabatnya
Mengenal almarhum sebagai pendiam dan pekerja keras. Sosok Pak Lutfi Ya, cuma menjelaskan beliau.
Rutin bekerja.
Mendiang tewas saat mobil Avanza yang dikendarainya bertabrakan dengan tangki dan kemudian terbakar.